Kominfo menyebut terdapat sejumlah hoax yang teridentifikasi ditujukan kepada KPU.
Kominfo menyebut terus mengidentifikasi indikasi hoax tersebut sementara penyidikan dan tindakan hukum dilakukan oleh kepolisian.
Data Kominfo menemukan sejumlah hoax yang teridentifikasi dan terverifikasi terus meningkat sejak Desember 2016.
Kominfo menggandeng KPU untuk merespon potensi terdapatnya konten yang teridentifikasi terkait dengan KPU.
Dari 25 Desember 75 tiga kali, Januari 175, kemudian Februari 353, kemudian Maret itu 453, 18 kali.
Itu keseluruhan dan yang paling banyak yang berkaitan dengan politik.
Politik isunya paling banyak berkaitan dengan pencapresan.
Nah, ini yang 17 hari pertama kami ikuti dia lebih banyak daripada 17 hari pertama di bulan April, lebih banyak di bulan Maret.
sampai tanggal tujuh belas

17 April saja sudah 269. Nah, itu berapa persennya Pak yang terkait dengan politik terutama?
Paling besar berkaitan dengan politik.
Lebih dari 50% atau bagaimana? Enggak.
Tapi paling besar ada kesehatan, ada penipuan macam-macam lah.
Tapi paling besar itu ada politik, hampir sekitar 20, mungkin sekitar 25% itu politik.
Dan politik itu yang paling banyak berkaitan dengan pencapresan.